Video insiden rombongan Wali Kota Malang saat hendak masuk ke pantai yang masih ditutup saat goes pada Minggu kemarin viral dan menuai protes masyarakat.
Menanggapi hal itu, Pemkot Malang menyampaikan permintaan maaf.
Rombongan bersepeda Wali Kota Malang dicegat Satgas COVID-19 Kabupaten Malang ketika akan masuk ke Pantai Kondang Merak.
Pantai ini masih tutup karena wilayah Malang Raya berstatus level 3 PPKM.
Setelah videonya viral dan menuai protes masyarakat, pemerintah Kota Malang melalui sekretaris daerah menyampaikan permohonan maaf dan menyatakan siap menjalani proses hukum di kepolisian.
Pemkot Malang menjelaskan ada miskomunikasi antara rombongan gowes wali kota dan petugas Satgas COVID-19 yang bertugas di Pantai Kondang Merak.
Utamanya sih lebih karena di sana tidak ada sinyal untuk komunikasi secara detail di awal.
Miskomunikasi dan miskoordinasi dengan adanya Satgas yang saat itu berjaga di pintu depan.